Pemerintah siap mencairkan tunjangan hari raya atau THR untuk aparatur sipil negara atau ASN, TNI Polri, dan pensiunan.
Total THR senilai 20 triliun rupiah ini tertuang peraturan Menteri Keuangan yang diharap rampung Rabu ini.
Usai membuka Dharma Wanita Festival atau Dawa Fest 2019 di lingkungan Kementerian Keuangan.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan peraturan pemerintah terkait tunjangan hari raya sebesar 20 triliun rupiah sudah ditandatangani oleh Presiden.
Sedangkan pembayaran gaji ke-13 direncanakan pertengahan tahun.
Ini bertujuan untuk membantu biaya anak sekolah aparatur sipil negara.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menjelaskan seluruh kementerian, lembaga, dan daerah dapat segera mengajukan pencairan tunjangan.
PP-nya sudah ditandatangan Bapak Presiden, PMK-nya kita selesaikan hari ini.
Dan sesudah itu seluruh kementerian lembaga dan daerah sudah bisa mulai melakukan proses untuk mengajukan.
Untuk anggarannya total tadi kalau saya tidak salah 20 triliun yang terdiri dari THR dan nanti untuk gaji ke-13 baru kita bayarkan pada pertengahan tahun.
Karena itu adalah untuk membantu biaya sekolah untuk ASN.
Jadi THR tanggal 24 insya Allah sudah bisa akan kita laksanakan sesuai dengan proses yang sekarang ini sudah berjalan.
Dan nanti untuk gaji ke-13 pada bulan selanjutnya.